Persiapan menyambut fenomena alam gerhana matahari cincin pun telah terasa di Singkawang, Kalimantan Barat.
Planetarium portable milik LAPAN didatangkan langsung dari NTT sebagai bagian edukasi astronomi masyarakat Singkawang.
Planetarium portable berukuran 6 x 4 meter ini baru beroperasi pada Rabu pagi di Singkawang.
Lembaga Penerbangan dan Antariksa Nasional LAPAN menerbangkannya langsung dari Nusa Tenggara Timur sejak Selasa kemarin untuk menyemarakan fenomena gerhana matahari cincin di Singkawang.
Anak-anak antusias karena ini adalah pengalaman pertama mereka mempelajari fenomena alam semesta di Singkawang.
Durasi film sekitar 10 menit dan dapat menampung 15 hingga 20 orang satu kali pertunjukan.
Jadi kami bekerja sama.
Sebetulnya dengan kota Singkawang untuk membawa planetarium ini ke sini.
Sebetulnya dalam rangka gerhana matahari cincin juga sih.
Tetapi di samping gerhana matahari cincin, kami juga ingin memberikan edukasi kepada masyarakat tentang keantariksaan.
Nah, ini adalah cara paling mudah karena planetarium ini bisa dibawa ke mana-mana sehingga pendidikan atau edukasi mengenai antariksa itu kami bisa laksanakan di mana saja.